Jumat pagi, Satuan Lalu Lintas Polres Magelang, Jawa Tengah.
Menggelar operasi penertiban lampu strobo.
Yang dipasang di kendaraan pribadi.
Hasilnya polisi berhasil menyita 56 unit strobo.
Tindakan tegas dilakukan aparat Satuan Lalu Lintas Polres Magelang, Jawa Tengah.
Saat menggelar operasi penertiban lampu isyarat strobo.
Di sepanjang Jalan Soekarno-Hatta, Kabupaten Magelang.
Mobil patroli dan pengawalan dikerahkan untuk mengejar.
Dan menggiring mobil pribadi yang menggunakan lampu strobo warna biru.
Dalam operasi tersebut, polisi langsung menerbitkan surat tilang bagi pelanggar.
Selain itu, petugas juga menyita lampu strobo yang biasa menjadi aksesoris mobil.
Para pelanggar rata-rata tak mengetahui bahwa.
Pemasangan lampu strobo warna biru dilarang untuk masyarakat umum.
Apa itu? Variasi ya?
Dalam operasi tersebut, Satlantas Polres Magelang berhasil menyita 56 unit lampu strobo warna biru.
Jadi sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Di pasal 59 dijelaskan di situ bahwa.
Penggunaan lampu isyarat dan atau bunyi sirine.
Warna merah, kuning, biru.
Itu hanya dilakukan.
Selain menilang dan menyita lampu strobo,
Polisi juga melakukan sosialisasi Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan kepada warga.
Trijoko Purnomo, Magelang.
Razia aksesoris kendaraan juga dilakukan di Jakarta.
Polisi menggandeng POM TNI dan Dinas Perhubungan.
Merahasia kendaraan pribadi yang menggunakan lampu rotator dan sirine.
Razia ini bertujuan untuk ketertiban lalu lintas.
Agar tidak mengganggu pengguna jalan lain.
Razia kali ini dilakukan.
Satuan Lalu Lintas Polres Jakarta Timur.
Di dua tempat, yaitu di Jalan DI Panjaitan.
Dan Jalan Maijen Sutoyo.
Di depan Universitas Kristen Indonesia, Cawang.
Dari razia hari ini,
Satlantas Jakarta Timur.
Menilang 6 kendaraan pribadi.
Ia memasang rotator di mobilnya.
Namun selama ini masih sering disalahgunakan.
Undang-undang yang mengatur.
Kendaraan yang diizinkan menggunakan rotator.
Dengan jelas tertuang.
Dalam pasal 287 ayat 4.
Yang digunakan akan kami copot. Nah, sebagian juga kami akan.
tentang lalu lintas dan angkutan jalan